KRI Nagapasa 403 yang dipesan dari Korea Selatan.
Senin ini tiba di Dermaga Komando Armada Timur Surabaya.
Kapal ini menjadi yang pertama tiba di Indonesia dari tiga kapal yang dipesan oleh pemerintah.
Untuk memperkuat pertahanan negara.
Koresponden CNN Indonesia Wida Subianto di sana.
Selamat siang, Wida.
Wida, seperti apa ini kecanggihannya dan juga berapa biaya yang harus dikeluarkan?
Pemerintah untuk kapal selam ini?
Mencapai triliunan rupiah, Iqbal.
Jadi yang terpenting adalah baru saja kita bisa melihat salah satu sejarah.
Di mana salah satu tiga dari kapal selam Indonesia ini baru saja bersandar.
Di Darmaga Koarmatim di Surabaya, Jawa Timur, tepat di belakang saya.
Ini adalah kapal selam Nagapasa 403 mendarat bersandar tadi sekitar pukul 10.00 waktu Indonesia Barat.
Setelah sebelumnya melakukan perjalanan tanpa henti kurang lebih 15 hari dari Korea Selatan.
Dan memang kapal selam ini didatangkan langsung dari Korea Selatan karena memang produksi dari DSME.
Atau Daewoo Shipbuilding and Marine Engineering, di mana Indonesia memang memesan 3 kapal selam.
Di sana dengan sistem TOT atau Transfer of Technology.
Dua kapal selam diproduksi di Korea Selatan dan satu kapal selam nanti rencananya ini akan diproduksi.
Di PT PAL, BUMN galangan kapal di Indonesia yang nantinya memang sudah memiliki kesepakatan.
Dengan Daewoo ini untuk transfer of teknologinya.
Nah, untuk mengetahui lebih lanjut bagaimana keistimewaan kapal selam Nagapasa 403 ini,
Kita bisa bertanya langsung ke Kasal TNI Angkatan Laut, Laksamana TNI Ade Supandi.
Bapak boleh dijelaskan.
Yang pertama adalah yang tentunya pengen tahu dari masyarakat Indonesia adalah kenapa harus memesan.
Di Korea Selatan dan apa keunggulan dari kapal selam ini?
Baik, terima kasih.
Pada dasarnya pengadaan kapal selam.
Merupakan rencana strategi Angkatan Laut yang sudah tercantum dalam program Minimum Essential Forces. Ya.
Bahwa dalam Renstra TNI Angkatan Laut, kebutuhan 12 kapal selam untuk mampu kita melaksanakan.
Kedaulatan negara di laut karena jenis kekuatan angkatan laut untuk kapal selam ini dibutuhkan.
Dalam rangka peperangan bawah air sebagai salah satu fungsi kemampuan Angkatan Laut dan juga adalah.
Atau deteren dalam masa damai. Kenapa kita memilih kapal selam jadi dari Korea? Secara teknologi, kapal selam ini tidak jauh beda dengan kapal selam yang sudah kita miliki.
Sejak tahun 1980 kita memiliki kapal selam kelas U-209, KRI Cakra dan KRI Nanggala yang sudah mengabdi kepada negara.
Dari tahun 80 sampai tahun 2017 berarti 37 tahun.
Diharapkan bahwa teknologi ataupun desain rekayasa.
Engineering dari U209 yang diadopsi oleh Korea Selatan itu wujudnya adalah KRI Nagapasa 401.
Sehingga diharapkan dari sisi teknologi tidak jauh berbeda dengan yang sudah kita miliki.
Dan dari sisi ukuran juga masih sama.
Tipikal dari dua kapal ini adalah tipe kapal selam diesel elektrik.
Di dalam lingkungan Angkatan Laut Dunia memang ada kapal selam diesel elektrik dan kapal selam nuklir.
Yang dibedakan berdasarkan pada pendorong.
Yang untuk Angkatan Laut kita sementara kita masih berkisar pada kapal selam diesel elektrik.
Di dunia, kapal selam diesel elektrik ini jenis yang kita umum ya dikenali tipe U2.
9, Changbogo ini dan juga Kilo Class yang Rusia, termasuk juga Scorpène yang dari Prancis.
Nah, kenapa dipilih oleh kita untuk Changbogo ini atau kebutuhan kapal selam ini?
Karena tadi itu, jadi sisi teknologi tidak jauh bedanya.
Karena bagaimanapun juga jenis.
Ataupun pembuatan kapal selam di negara mana pun juga akan tergantung usian.
Isian daripada kapal selam biasanya kita yang memilih.
Berdasarkan pada kebutuhan kita.
Kebutuhan kita salah satu pertimbangan juga yang tidak kalah pentingnya adalah commonality.
Karena berkaitan dengan kegiatan pendidikan di lembaga pendidikan.
Jangan sampai terlalu banyak sistem.
Akibatnya kita waktu habis untuk mempelajari sekian sistem.
oleh sebab itu
Sebab itu faktor commonality.
Yang berikutnya kan kita keinginan untuk transfer teknologi.
Diharapkan nanti kapal ketiga itu PT PAL yang sudah dilengkapi infrastruktur untuk membangun kapal selam.
Diharapkan nanti mampu membuat sendiri untuk kebutuhan Angkatan Laut.
Jadi memang pertimbangan teknologi yang berikutnya adalah pertimbangan ke depan kita sendiri.
Karena kebutuhan kapal selam nampaknya belum berakhir ya.
Tetap dibutuhkan bagi Angkatan Laut untuk memenuhi susunan tempur.
Pastinya Pak dibutuhkan.
Sebenarnya Indonesia saat ini sudah memiliki berapa kapal selam?
Dan sebagai negara kepulauan.
Apakah memang sudah mencukupi, Pak?
Baik, jadi kalau dilihat luasan wilayah.
Kita sebenarnya butuh kapal selam banyak.
Tapi kan kita juga mempertimbangkan kemampuan negara.
Luasan wilayah kita itu secara rasional lah.
Berpikir rasional dengan ada wilayah dalam dan dangkal.
Dan dari sisi cakupan juga dengan proyeksi tempur nantinya.
Kita hitungan kita 12.
Dan kita pernah pada tahun 60-an kita memiliki 12 kapal selam.
Kemudian akan kondisi keuangan negara.
Sehingga tahun 80-an kita hanya mampu mengganti dua buah.
Tahun 2000-an, 2010-an sudah ada kemampuan pembiayaan negara.
Ya, ini. Oleh sebab itu kalau dihitung berapa?
Nah, kita bertahap berarti 2 sama 5 kita pelihara.
Sampai nanti berikut bertahap tambah lagi.
Karena kekuatan kapal selam menjadi faktor penentu juga.
Dalam peperangan laut ya sebagai faktor deteren.
Yang kedua, kapal selam merupakan senjata strategis.
Jadi sekarang goalnya adalah memiliki 12 kapal selam.
Dan sekarang posisinya 3.
Pembiayaannya ini sampai berapa Pak, satu kapal selam?
Kapal ini kalau hitungan kasar 4,5 triliun.
Ini 360 juta dolar satu.
Kalau saya utak-atik dengan kursa hari ini antara 4,7 triliun.
Tapi juga membangun kapal selam ini lama.
Kontrak kapal ini sudah dimulai tahun 2011.
Kemudian efektif kontrak 2017.
Kemudian 2017 sampai di sini artinya 4 tahun.
Untuk membangun kapal selam tipe ini.
Kapal selam nuklir lebih lama lagi.
Dan ini sistem pembeliannya adalah transfer of technology.
Artinya nanti dua kapal selam diproduksi di Korea Selatan.
Dan satu rencananya diproduksi di PT PAL.
Kemampuannya PT PAL menurut Bapak seperti bagaimana?
Sebenarnya kan kalau dilihat dengan riwayat.
Anggaplah kemerdekaan kita dengan Korea ini relatif sama ya usianya.
Kemudian angkatan laut juga relatif sama gitu kan.
Sehingga sebenarnya infrastruktur itu logika kita bahwa relatif sama perkembangannya.
Artinya bahwa dia lebih dulu bisa bikin kapal selam.
Ya kan itu kan dibanding kita.
Nah, kita belajar sama mereka sehingga diharapkan dengan kontrak 3 buah kapal selam.
Satu kita harapkan dibangun di sini.
prosesnya bertahap tentu saja
Prosesnya bertahap tentu saja.
Mulai dari assembly, berikutnya membuat sendiri.
Tetapi itu yang jelas harus didukung dengan kemampuan industri komponen.
Propulsi harus ada, radar, kemudian combat system, kabel, pompa, dan sebagainya.
Industri komponen harus kuat.
Karena Korea Selatan juga didukung oleh industri komponen lokalnya yang bagus gitu.
Kita juga nantinya ke depan seperti itu.
Pak, boleh diperjelas, ini kan kalau jelas pesan di Korea Selatan ini adalah tiga.
Satu nanti diproduksi PT PAL.
Sedangkan kebutuhan kita ini adalah 12 kapal selam.
Apakah nanti rencananya kapal selam yang keempat dan ke-12 ini akan diproduksi sendiri di Indonesia?
Kan nanti dari kapasitas kemampuan PT PAL akan kelihatan di kapal ketiga.
Kalau sudah betul-betul mampu ya dari hasil.
Kan kembali ke outcome-nya shipyard PT PAL ini.
Yang kedua adalah juga yang tadi saya sampaikan.
Ada namanya industri komponen.
Ada nanti berapa persen omset yang masih yang kita bisa penuhi.
Mungkin bertahap juga gitu kan.
Karena mungkin nanti ke depan misalnya seperti radar harus masih tetap dari Korea misalnya.
Atau ada tempat lain yang kita bisa manfaatkan.
Paling tidak pengalaman membuat itu suatu hal yang sangat penting ya bagi galangan dalam membangun suatu sistem yang berbeda.
Kalau kapal niaga, kapal frigate udah bisa bikin kan.
Kerjasama dengan Belanda.
Tapi untuk yang kapal selam ini butuh keahlian, keterampilan khusus seperti itu.
Baik, terima kasih Laksamana TNI Ade Supandi.
Kasal, dan silakan melanjutkan kegiatan lagi.
Dan memang kapal selam ini dinamakan oleh Menhan beserta istri dan juga Kasal.
Yang memang pada awal Agustus kemarin ini datang di Korea Selatan.
Ini dengan menamakan Nagapasa.
Yang artinya ini adalah salah satu busur panah dari Indrajit, salah satu tokoh perwayangan.
Yang mana busur panah ini diketahui bisa berubah menjadi 1000 ular.
Dan diharapkan kapal dengan panjang sekitar 60-an meter dan juga diameter 6 meter ini nantinya.
Yang memiliki spesifikasi kemampuan untuk melemparkan sekitar 8 torpedo ini bisa melawan musuh.
Dan juga mempertahankan kedaulatan negara dan juga pertahanan Indonesia.
Kembali ke Iqbal.
Baik, Wida Subianto langsung dari Surabaya, Jawa Timur. Terima kasih.
KRI Nagapasa 403 yang dipesan dari Korea Selatan Senin ini tiba di Dermaga Komando Armada Timur Surabaya.
Kapal ini menjadi yang pertama tiba di Indonesia.
dari tiga kapal yang diperoleh
Tiga kapal yang dipesan oleh pemerintah untuk memperkuat pertahanan negara.
KRI Nagapasa 403 adalah salah satu dari tiga kapal selam yang dipesan Indonesia dari Korea Selatan.
Kapal ini memiliki panjang 61,3 meter.
Memiliki kecepatan kurang lebih 21 knot di bawah air.
Kapal tersebut bisa menampung 40 kru dan dapat berlayar hingga lebih dari 50 hari.
Sebagai kapal perang, KRI Nagapasa juga dipersenjatai oleh torpedo dengan fasilitas 8 tabung peluncur.
KRI Nagapasa adalah kapal selam pertama yang diterima Indonesia dari tiga kapal yang dipesan.
Berdasarkan perjanjian transfer of technology, dua kapal selam dibuat di Korea Selatan.
Pembuatan kapal selam ketiga baru akan dilakukan oleh PT PAL Surabaya sebagai produksi bersama.
Rencananya kapal selam kedua dan ketiga akan diberi nama KRI Trisula 404.